Untuk mengetahui situasi nonton bareng Piala Uber, kita sudah terhubung dengan jurnalis
Kompas TV, Nanda Aprilia yang saat ini berada di kantor Kementerian Pemuda dan Olahraga di Senayan,
Jakarta. Selamat siang, Nanda. Bagaimana situasi di Kemenpora saat ini, Nanda? Selamat siang, Gita.
Kalau bisa terlihat untuk saat ini sebenarnya situasinya sudah lebih sepi dari beberapa waktu.
Sebelumnya, tepatnya ketika pertandingan ini berjalan. Artinya seusai pertandingan.
Uber Cup, yakni kita tahu juga tadi hasilnya bahwa Indonesia harus menelan kekalahan atau.
Pil pahit di sini, yakni dengan skor 3-0 atas tuan rumah. Dan dari melihat dari situasi di
Saat ini memang masih ada beberapa supporter ataupun penonton yang masih memilih untuk
Sampai dengan ke titik akhir, artinya sampai dengan para pemain ini naik ke podium. Nah, kalau melihat
Dari euforia para penonton hari ini di Kemenpora, situasi nonton bareng pertandingan di Uber Cup.
Khususnya sangat meriah sekali Gita. Bahkan kalau kami melihat dari tadi pagi sampai dengan siang.
Hari para penonton ini masih memenuhi ruangan untuk memperhatikan dan juga mendukung timnas Indonesia.
Di Uber Cup. Salah satunya sudah bersama dengan saya.
Ini adalah supporter dan juga penonton dari Uber Cup sendiri yang sudah setia sejak pagi sampai dengan
Siang hari ini luar biasa sekali kalau tadi saya melihat ini semangat ya. Sudah bersama dengan saya.
Mbak Patricia. Selamat siang, Mbak. Selamat siang, Mbak. Oke, Mbak Patricia dari mana nih, Mbak? Saya dari
Tangerang. Dari Tangerang. Sama teman-teman ke sini? Sama teman satu. Oke, Mbak Patricia, tadi kan saya
Menotis Mbak ini begitu semangat sekali mendukung timnas Indonesia ya hari ini. Kalau secara keseluruhan
Melihat permainan di Uber Cup ini seperti apa, Mbak? Untuk tim Indonesia sudah bagus banget, Mbak.
Bisa kita pungkiri bahwa mereka perjuangannya luar biasa, ada yang sampai jatuh, ada yang wah luar biasa.
Sih, apalagi yang terakhir Esther luar biasa juga ya, apalagi 18 tahun tapi sudah perjuangannya sampai.
Rubber set itu dan tidak jauh ya skornya. Malah set yang pertama si Esther tuh mengunggul jauh. Jadi memang nggak bisa.
Kita pungkiri mereka perjuangannya sampai titik darah penghabisan dan luar biasa buat saya sih. Oke.
Tadi agak deg-degan juga ya pas bagian Esther ya. Oke, tapi kalau melihat dari permainan ketiga kategori.
Begitu ya. Paling unggul atau paling senang tuh permainan siapa? Semuanya sebenarnya bagus kan.
Lagi ya, tapi ya terakhir itu Esther luar biasa perjuangannya. Kita juga shock ya, umur 18 tahun tapi.
Set pertama. Luar biasa. Luar biasa ya untuk permainannya ya. Oke, kita tahu Mbak Patricia bahwa sekarang kan Indonesia.
harus ditaklukkan oleh cina tiga ratus gitu ya tiga puluh kemudian tanggapan patentnya sendiri seperti apa tanggapan

Terus berdoa, terus mendukung.
Tapi itu bentuk kita support.
Untuk di Thomas nanti sore. Oke, Thomas nih.
Akan ada lagi, ada nobar juga di Kemenpora.
Karena pagi ini harus ada urusan lagi.
Sampai sore sampai malam kita jabanin.
Siapa yang akan ada jagoan kayak atau seperti apa?
Ya masih yang paling terkenal kan.
Dan lain-lain. Saya jujur.
Menyaksikan ramai-ramai, euforia ramai-ramai kan lebih.
Aula Kemenpora yang akan.
Diselenggarakan pada pukul 4 sore nanti.
Karena kita tidak jadi mendapatkan.
Tapi barangkali Anda sempat berbincang dengan
Harapannya tentu Indonesia dapat memenangkan Thomas Cup.
Ini setidaknya harapan yang bisa melipur lara melihat dari permainan tadi di Uber Cup.
Memang Indonesia masih belum bisa mendapatkan kemenangan.
Namun ada harapan lain di sini, yakni masih ada Thomas Cup 2024.
Di mana nanti ada pemain-pemain putra juga andalan Indonesia akan berlaga di sana.
Jadi artinya semakin sore tampaknya nanti akan semakin padat oleh para penonton dan juga supporter.
Mengingat tadi ada salah satu dan juga tadi saya sempat bertanya ke beberapa para penonton.
Ataupun supporter yang rencananya akan semakin memadati.
Dan mengajak teman-temannya untuk menonton bersama di Kemenpora ini.
Artinya ini menjadi harapan besar juga untuk warga di Thomas Cup 2024 nanti.
Terima kasih atas laporan Anda, Nanda Aprilia, langsung dari Gedung Kemenpora Jakarta.